Puluhan driver ojek online yang tergabung dalam gerakan Aksi Roda 2 atau Garda.
Mendatangi kantor operasional Grab Indonesia.
Mereka ingin bertemu dengan pihak perusahaan untuk menyampaikan tuntutan dalam aksi hari ini.
Rombongan pendemo driver ojek online tiba di kantor operasional Grab.
Di kawasan Bendungan Hilir, Jakarta, Rabu pagi.
Karena tidak ada pihak operasional Grab yang menemui pendemo di kantor operasional.
Para driver ojek online memberikan beberapa tuntutan.
Di antaranya, driver menginginkan perjanjian kemitraan yang jelas antara pihak aplikator dengan driver.
Kedua, menurunkan besaran potongan pemasukan dari driver ke aplikator.
Ketiga, driver menginginkan agar aplikator menaikkan jumlah tarif dasar per kilometernya.
Ya, kami menyayangkan ya aplikator ini.
Kami hanya menginginkan pertemuan yang kooperatif.
Pertemuan mencari jalan tengah yang terbaik.
Antara pihak aplikator dengan kami para drivernya.
Namun yang terjadi, aplikator ini seakan arogan.
Mereka tidak menemui kami aja tidak mau sampai menutup tempatnya.
Padahal kami, niat kami adalah rame-rame ke sini ya untuk mencari jalan tengah.
Bagaimana yang terbaik nih?
Kami ini para drivernya mereka.